Kita ke kasus lain, demi mengatasi kelangkaan garam, pemerintah membentuk tim verifikasi bahan baku garam.
Tim dibentuk oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan KKP bersama kementerian dan lembaga lainnya.
Pembentukan tim verifikasi bahan baku garam adalah bagian dari strategi menanggulangi kelangkaan garam.
Tim terdiri dari Kementerian Koordinator Maritim, KKP, Kementerian Perdagangan, Kementerian Perindustrian, Bareskrim Polri, dan juga Badan Pusat Statistik.
Nantinya, tim verifikasi akan meninjau kebutuhan bahan baku garam konsumsi.
Di mana sebelumnya pihak KKP telah mengeluarkan peraturan tentang pengendalian impor komoditas pergaraman.
Turunan dari aturan tentang perlindungan dan pemberdayaan nelayan dan petambak garam.